Almarhum Bacharuddin Jusuf Habibie atau B.J. Habibie dikenang sebagai sosok yang sangat inspiratif.
Dan meninggalkan jejak kenang bagi yang mengenalnya, termasuk tentunya teman-teman jurnalis yang pernah berbincang dengan beliau.
Dan saat ini saya kedatangan rekan sesama jurnalis yang dulu mendapat kesempatan untuk berbincang dengan almarhum B.J. Habibie.
Melihat langsung bagaimana sosok almarhum dan seperti apa kesan yang didapat dari founding father dunia dirgantara Indonesia ini.
Koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana. Selamat malam, Maria.
Selamat malam, Fani.
Biasanya Maria duduk di kursi pewawancara, sekarang menjadi yang diwawancara ya. Iya.
Maria, ini kita merasakan duka yang cukup mendalam malam ini ya atas kepergian Bapak B.J. Habibie.
Tapi mungkin sebenarnya karena Maria tahun lalu ya 2018 ya sempat berbincang secara mendalam dengan sosok Pak Habibie.
Mungkin bisa sekaligus napak tilas bagaimana saat itu prosesi wawancara berlangsung.
Dan seperti apa sih perbincangan yang saat itu Maria ingat gitu?

Pertemuan terakhir berarti ya Maria laksanakan bersama dengan almarhum.
Ya, Fani, sebetulnya itu menjadi momen yang sangat istimewa bagi kami.
Karena tidak hanya saya yang berada dalam satu ruangan bersama seorang B.J. Habibie.
Tapi kemudian kami melakukan wawancara dengan beliau itu sebetulnya suatu hal yang.
Tidak kami sangka juga akan berhasil melakukan wawancara dengan B.J. Habibie.
Karena beberapa waktu yang lalu sebelum proses wawancara dilakukan,
Kami melayangkan surat dan bertemu dengan Pak B.J. Habibie di BPPT.
Saat itu kami bertiga, saya, kemudian Windri sebagai kameramen atau fotojurnalis.
Kemudian dengan Irin sebagai field producer saat itu kami menanti kehadiran Pak B.J. Habibie.
Kemudian ketika beliau hadir, kami harus berlari mengejar beliau.
Kemudian kami menyampaikan surat yang akhirnya diterima oleh asisten.
Dan kemudian kami dikabari bahwa beliau berkenan untuk melakukan wawancara.
Saat itu sudah sempat berbincang, berbicara?
Ya, sebetulnya kalau mengenai pertemuan-pertemuan dengan Pak B.J. Habibie,
Beberapa kali kami sempat bertemu untuk melakukan doorstop ya.
Wawancara yang kemudian mempertanyakan masalah-masalah seperti masalah kebangsaan.
Tapi ini adalah momen khusus di mana waktu itu kami membuat wawancara mengenai detik-detik menjelang 21 Mei.
Pada saat itu B.J. Habibie kemudian berganti posisi.
Menggantikan Presiden Soeharto yang kemudian mundur karena desakan reformasi.
Dan ini menjadi momen-momen yang berharga.
Fani, karena di situ kami bertemu dengan B.J. Habibie sepanjang 1,5 jam,
Jam lamanya dan kemudian banyak hal-hal yang disampaikan oleh B.J. Habibie.
Baik secara.
Dia sebagai seorang.
negarawan, sebagai seorang mantan presiden yang mengikuti bagaimana alur dari proses reformasi itu sendiri.
Yang akhirnya membawa kita sampai di sini di era demokratisasi yang saat ini kita bisa nikmati bersama.
Dan kemudian dia juga berbicara sebagai seorang eyang, seorang bapak, dan seorang
disitu pikiran kami campur aduk terus terang saya jawab fani karena pertama kali ketika kami datang ke ruangan ini
Pikiran kami campur aduk terus terang saja, Fani, karena pertama kali ketika kami datang ke ruangan itu.
Untuk bersiap-siap.
Perpustakaan yang legendaris itu ya Maria.
Yang banyak sekali bukunya.
Kemudian saat itu Pak B.J. Habibie menyatakan bahwa jangan panggil saya Bapak.
Saya agak sungkan sebetulnya pada waktu itu karena.
Aduh, dipanggilnya Eyang, ini kan orang yang saya kagumi sebetulnya, Van. Terus.
Kemudian beliau menyampaikan, panggil saya Eyang ya Maria.
Mungkin juga untuk apa ya, menyempitkan jarak gitu antara.
Dia sebagai mantan presiden atau presiden ketiga Republik Indonesia.
Anda jurnalis, tapi di situ mungkin beliau ingin gimana ya, mendekatkan diri dengan teman-teman jurnalis atau gimana?
Nampaknya memang iya, karena beliau sendiri adalah orang yang sangat welcome ya dengan semua orang.
Dengan kecerdasannya, kemudian dia bisa menyesuaikan diri dengan siapa pun.
Dan mungkin beliau memang cukup dekat dengan jurnalis bahwa memang sosok B.J. Habibie ini termasuk.

Mendobrak undang-undang pers pada waktu itu, revisi Undang-Undang 40 tahun 1990.
Yang kemudian melahirkan kebebasan pers yang saat ini bisa kita lakukan.
Iya. Dan itu semua karena ada lampu hijau dari beliau, Presiden B.J. Habibie saat itu.
Dan betul bahwa dalam proses wawancara 1,5 jam berlangsung,
Beliau sangat welcome, padahal itu beliau sedang selesai berobat atau habis sakit.
Oke, kondisinya menurun saat itu?
Menurun dan itu dia masih berpuasa karena tepat dalam bulan puasa, Fani.
Kami bahkan sempat menunggu beliau untuk kemudian melakukan buka puasa sebelum akhirnya melanjutkan dialog atau wawancara kami.
Oke, tapi kuat ya, 1,5 jam berbincang, tidak ada kesan terpaksa sama sekali ya, satu kali pun ya, Maria ya.
Apa saja kalau boleh tahu saat itu yang dibincangkan?
Aduh, sampai hari ini sebetulnya saya cukup deg-degan ya kalau mengingat momen itu karena beliau adalah sosok yang betul-betul saya kagumi dan saya hormati.
Di samping semua kekurangan yang tentu saja dimiliki setiap orang.
Tapi saya melihat sosok Habibie ini cukup istimewa, dia cerdas, kemudian dia setia kepada Ibu Ainun.
Dan itu terlihat, Fani, ketika kami melakukan wawancara, ketika kami mempertanyakan mengenai bagaimana proses reformasi.
Pada waktu itu. Setiap kali beliau bercerita mengenai reformasi, mengenai Prabowo, mengenai sejumlah dinamika politik yang terjadi saat itu.
Beliau selalu kembali.
apalagi di jalan pilpres dua ribu sembilan belas ya
Iya, beliau selalu kembali bercerita mengenai Ibu Ainun.
Saya sedih sih sebetulnya karena mengingat jadi ketika pertanyaan.
Sejati itu terlihat ya.
Jadi ketika kami mempertanyakan apa yang kemudian Bapak lakukan ketika Bapak didesak untuk turut mengundurkan diri bersama dengan Presiden Soeharto saat itu.
Eyang Habibie tidak langsung menjawab pertanyaan yang saya lontarkan.
Tetapi ia kemudian mengingat posisi Ainun saat itu berada di mana.
Bagaimana Ainun berperan untuk kemudian mendorong dirinya untuk bisa berdiri tegak menghadapi situasi politik yang serba tidak menentu saat itu.
Jadi mungkin ini pepatah.
Di balik laki-laki yang hebat.
Ada perempuan yang hebat.
Itu mungkin terlihat dari sosok almarhum.
Kemudian juga almarhumah Bu Ainun ya.
Berarti ya, Maria.
Ini kita masih akan teruskan lagi ya, Maria ya.
Bagaimana saat itu Anda melaksanakan wawancara bersama dengan almarhum yang cukup meninggalkan kesan ya.
Untuk Anda sebagai seorang jurnalis dan juga sebagai seorang individu tampaknya.
Kita teruskan di segmen berikut ya.
CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.
Ya, kita lanjutkan perbincangan dengan koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana yang tahun lalu juga bukan meluangkan waktu ya.
Berbicara secara mendalam dengan sosok almarhum B.J. Habibie ya.
Maria, mungkin bisa langsung kita teruskan sedikit mengenai saat itu ya.
Perbincangan yang muncul di layar.
Indonesia kan durasinya berapa kalau mungkin bisa diingatkan lagi, 30 menit ya?
Tapi 1,5 jam Anda berbincang.
Berarti ini mungkin ada banyak sekali momen-momen yang tidak masuk ke layar CNN Indonesia.
Bisa dibocorkan sedikit apa yang terjadi di belakang layar?
Momen yang kemudian tidak bisa ditayangkan karena memang keterbatasan durasi.
Dan memang topik yang dipilih adalah terkait dengan sebelum 21 Mei 1995.
Di antaranya adalah ketika kami.
Terus terang kaget sekali dengan ekspresi yang berbeda.
Yang kemudian disampaikan seorang B.J. Habibie.
Yang biasanya kita kenal sebagai sosok yang kalau orang Jawa bilang sembah manah gitu Pak.
Halus, kemudian ramah, tidak pernah marah begitu.
Tapi ada momen ketika pertanyaan mengenai konstelasi politik saat itu.
Di mana kemudian ada dugaan kudeta yang dilakukan oleh beberapa pihak.
B.J. Habibie ketika kemudian ia mengambil kendali.
Perpindahan dari Presiden Soeharto yang kemudian mengundurkan diri.
Ekspresi dari almarhum B.J. Habibie ini berubah seketika.
Dia sambil mengepalkan tangan, menghentakkan kaki dan mengucapkan kata-kata yang kami juga kaget.
Dia secara tegas menyatakan bahwa betul ada upaya kudeta yang memang saat itu dilakukan oleh beberapa pihak.
Selain itu juga ada beberapa cerita-cerita di balik perseteruan perang dingin antara Presiden Soeharto almarhum saat itu dengan almarhum B.J. Habibie.
Ketika B.J. Habibie memilih untuk berdiri, tetap menjadi wakil presiden, tidak ikut mundur dalam posisi reformasi saat itu.
Dan kemudian dia diangkat sebagai presiden menggantikan Presiden Soeharto.
Nah, ternyata ada momen di mana mereka ini melakukan perang dingin.
Bahkan ketika B.J. Habibie.
Ingin melakukan kontak telepon saja itu ditolak oleh Presiden Soeharto.
Dan itu juga diucapkan atau diceritakan oleh B.J. Habibie.
Lagi-lagi tetap sambil menyebut mengenai Ibu Ainun.
Yang bagaimana Ibu Ainun berusaha untuk menangkan B.J. Habibie ketika proses itu terjadi.
Sebenarnya hampir satu dekade kepergian Bu Ainun dari kehidupan almarhum B.J. Habibie.
Tapi tidak meninggalkan apa ya?
Cuma raganya, hanya raganya saja, tetapi jiwanya masih tetap bersama sampai sering disebut seperti itu ya Maria.
Tapi kita tahan dulu, Maria.
Kita akan bergeser dulu ke informasi yang berikut ini.
Terkait dengan kabar duka menyelimuti tanah air pasca berpulangnya Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie di tanah kelahirannya.
Warga langsung menaikkan bendera setengah tiang.
Petugas Satpol PP yang berjaga di kantor Wali Kota Parepare, Sulawesi Selatan langsung mengibarkan bendera setengah tiang.
Begitu mendengar kabar berpulangnya Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie.
Pengibaran bendera setengah tiang sebagai simbol kesedihan.
Masyarakat Kota Parepare karena kehilangan salah satu putra terbaik bangsa yang menjadi inspirasi pembangunan di Kota Parepare.
Habibie atau B.J. Habibie lahir di Kota Parepare 25 Juni.
Peninggalan berupa sebuah ranjang tempatnya lahir hingga dua buah lemari masih menghiasi kamar di rumah kelahirannya.
Mengajak seluruh masyarakat Parepare untuk senantiasa kita mendoakan beliau. Semoga dia mendapat tempat yang sangat layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semua bentuk pengabdiannya kepada republik ini, kepada bangsa ini, menjadi amal jariah.
Dan jujur saya mengatakan bahwa berita duka ini tentunya menjadi duka kita semua, seluruh bangsa Indonesia.
Dan sudah terhubung bersama kami, jurnalis Transmedia Hasrul Nawir.
Di Kota Parepare, Sulawesi Selatan. Selamat malam.
Ya, malam Fani. Ya.
Bang Hasrul, dengan atau saat ini sebagian seluruh provinsi di Indonesia, tidak hanya warga Parepare tapi terutama untuk warga Parepare.
Dari Parepare, kota kelahiran almarhum B.J. Habibie yang merasa kehilangan dengan kepergian almarhum.
Bagaimana pendapat, kesan mereka dan juga situasi di sana saat ini yang terpengaruh dengan kepergian sosok B.J. Habibie? Ya, Fani, saat ini warga khususnya di Kota Pare,
bagaimana pendapat kesan mereka dan juga situasi di sana saat ini yang terpengaruh dengan kepergian sosok b j habibie
Monumen Cinta Habibie Ainun yang dibuat khusus untuk almarhum Habibie untuk mengenang istri tercinta.
Seperti itu, Fani.
Ini kalau misalnya bisa mungkin dijabarkan seperti apa, dibangun tanggal berapa, oleh siapa, dan juga selain Monumen Cita tersebut.
Apa saja sebenarnya peninggalan yang ditinggalkan kemudian juga dikenang oleh warga Parepare dari sosok almarhum B.J. Habibie?
Ya, Monumen Cinta Habibie Ainun itu diresmikan pada tahun 2000.
2015 silam dan diresmikan langsung oleh Bapak B.J. Habibie.
Dibangun oleh Wali Kota Parepare, Topan Pawe, karena Habibie itu sebagai sosok inspirasi dalam membangun Kota Parepare.
Nah, di Kota Parepare sendiri beberapa bangunan monumental sudah dibangun untuk menghormati.
Bapak B.J. Habibie yang merupakan putra kelahiran Parepare.
Seperti selain Monumen Cinta Habibie Ainun tadi sudah dibangun sebuah Balai Asri Ainun Habibie.
Kemudian dipersiapkan juga sebuah Institut Teknologi Habibie serta Rumah Sakit Hasri Ainun Habibie.
Dan ke depannya juga tepatnya di rumah di belakang saya ini.
Yang merupakan rumah.
Dinas dari tempat Habibie lahir rencananya akan dibangun Museum Habibie.
Di mana di tempat ini nantinya semua penghargaan-penghargaan tingkat nasional dan internasional dari Bapak B.J. Habibie.
Serta teori-teori kedirgantaraan juga akan dipajang di sini.
Mungkin bisa menjadi memento kemudian juga inspirasi ya, tidak hanya untuk warga Parepare.
Tetapi juga untuk seluruh.
Warga di Indonesia.
Tapi mungkin bisa dijelaskan lebih lanjut lagi, Hasrul.
Monumen, kemudian juga rumah yang akan digunakan sebagai
Atau nantinya akan digunakan sebagai museum ini akan dikelola oleh siapa?
Museum ini akan dikelola langsung oleh pemerintah Kota Parepare.
Nah, di samping saya ini sudah ada salah satu penulis buku tentang B.J. Habibie.
Dengan judul buku The Spirit of Parepare.
Ya baik, mungkin bisa dijelaskan atau diperkenalkan penulis ini dan juga isi bukunya.
Bagaimana mengenang sosok almarhum B.J. Habibie, Hasrul?
Ya, nama penulis ini yaitu Ibrah Laiman.
Saya Ibrah Laiman dari Parepare menulis tentang
Seperti kekasih yang.
Saat ini semua masyarakat di Parepare kehilangan sosok yang menginspirasi.
Ibra, mungkin Ibra pernah berbincang dengan almarhum B.J. Habibie atau Ibra ini mengenal sosok B.J. Habibie dari warga Parepare yang mengenal almarhum Pak Habibie ini dari kecil?
Lahir, tumbuh di Kota Parepare seperti apa? Mungkin bisa dijelaskan isi bukunya?
Secara khusus saya menulis buku The Spirit of Parepare atau Sumange'na Parepare, itu terinspirasi salah satunya dari Andi Makmur Makka yang menuliskan 48 buku yang meraih rekor muri yang menulis tentang Bapak B.J. Habibie yang juga orang Parepare.
Bertatapan langsung dengan Pak Habibie saya pernah, dan secara khusus pada saat monumen.
Monumen Cinta Sejati Habibie Ainun ini didirikan.
Anak saya lahir dan saat itu karena perempuan, anak saya diberikan nama Ainun.
Jadi beliau adalah saya secara pribadi terkhusus sangat menjadi emosional yang tidak bisa terlupakan.
Karena pada saat itu saya hadir di peresmian ini bertatap muka dengan Pak Habibie secara langsung dan pada saat hari kelahiran anak saya diberikan jaket dari Habibie Center.
Perbincangan atau pertemuan terakhir Ibra dengan almarhum seperti apa?
Mungkin bisa diceritakan.
Saya kalau bisa menggambarkan dalam bahasa Bugis, Pak Habibie ini ada pepatah yang mengatakan, "Kunarekko wuju takkattai, taruntu'ni tu ku sudu'na sininna onrongnge. Naikia kunarekko ati takkattai, taruntu'ni tu ku Parepare." Apabila kita mencari fisik manusia, maka kita akan bisa menemukannya di sudut kota mana pun. Tapi kalau kita mencari hati manusia, maka kita akan bisa menemukannya di Parepare, seperti sosok Bapak B.J. Habibie itu. Begitu kira-kira yang bisa saya gambarkan bagaimana pertemuan terakhir saya di tahun 2015, 12 Mei, yang merupakan
Jadi secara tidak langsung, ya, secara tidak langsung hati almarhum Pak Habibie ada di Kota Parepare ya.
Terima kasih Hasrul dan juga tadi penulis buku dari almarhum sosok Habibie.
Ibra Lahiman. Terima kasih teman-teman telah bergabung bersama kami di Breaking News CNN Indonesia.
Kita teruskan kembali ya dialog bersama dengan Maria Sarjana terkait dengan dulu ya memori tahun lalu setelah apa ya?
Katakanlah itu persiapan ketika menuju arah Pilpres 2019 dan Pak Habibie mungkin memberikan sedikit insight ya.
Saat ia menjabat sebagai presiden dan bagaimana legacy dan juga warisannya beliau gitu terhadap pemerintahan Indonesia khususnya.
Atau mungkin ada hal lain yang bisa digali dari wawancara Maria dengan almarhum?
Tentu Fani, dalam wawancara 1,5 jam itu sebetulnya isinya sangat banyak.
Kemudian informasi yang diberikan oleh almarhum B.J. Habibie juga banyak sekali.
Dan yang masih saya ingat sampai hari ini, Selain kondisi emosional beliau yang berbeda dengan Iya.
Adalah pesan-pesan almarhum mengenai Indonesia, mengenai anak muda tentu saja.
Bahwa pesannya adalah jangan sampai kita Indonesia berada dalam posisi serupa ketika pada tahun 1995.
Oke, jangan sampai Orde Baru terulang maksudnya.
Saya kurang mengerti atau kurang paham kalaupun memang maksudnya adalah jangan sampai Orde Baru terulang.
Tetapi yang saya pahami adalah jangan sampai konflik, konflik, kemudian konflik suku dan ras serta agama ini menjadi konflik yang terus-menerus berkesinambungan berada di Indonesia.
Karena ini menjadi sebuah konflik.
Yang merugikan bangsa, kemudian justru mematikan orang-orang muda yang kemudian seharusnya dapat berkembang dengan baik.
Dan kemudian harus gugur dalam suatu pertumpahan darah yang sebetulnya tidak perlu.
Dan kemudian pesan juga yang disampaikan oleh almarhum B.J. Habibie adalah kita harus sebagai orang muda kita harus giat, kita harus selalu berusaha.
Karena kalau malas habis Indonesia nih, kata dia seperti itu.
Kalau malas habis Indonesia, baiklah.
Jadi noted sekali ya.
Tapi Fani, ada hal yang menarik tadi yang kemudian disampaikan almarhum B.J. Habibie dalam proses wawancara itu kemudian ditayangkan selama 30 menit.
Ada kemudian tadi disebutkan apakah ada dalam pilpres karena memang itu menjelang pilpres 2000.
Dan memang betul, ternyata juga sangat disayangkan, Van, bahwa proses wawancara yang kemudian kami lakukan atau CNN Indonesia lakukan juga sering menjadi.
Obyek pada waktu kontestasi pemilu presiden 2019 terjadi.
Beberapa waktu yang lalu kami mendapatkan forward WhatsApp, kemudian ada di media sosial yang menyatakan bahwa dalam wawancara dengan CNN Indonesia, kemudian almarhum B.J. Habibie mendukung salah satu paslon dan kemudian menjelekkan paslon yang lain.
Dalam wawancara itu tidak ada hal-hal seperti itu yang kemudian disampaikan oleh B.J. Habibie.
Ia menyampaikan betul ada konstelasi politik yang cukup tinggi saat itu, kemudian ada upaya-upaya kudeta yang dilakukan beberapa pihak, tetapi kemudian tidak lantas B.J. Habibie menyebutkan bahwa yang A adalah jelek, kemudian yang B adalah jelek.
Tetapi dengan sangat wise, bijaksana waktu itu almarhum B.J. Habibie menyebutkan bahwa semuanya adalah anak bangsa, semuanya bekerja untuk bangsa.
Jadi apa pun pilihannya sama-sama untuk bangsa dan negara ini.
Sehingga momen itu menjadi momen yang saya secara pribadi cukup melegalkan atau memantapkan hati saya bahwa memang sosok almarhum B.J. Habibie ini adalah sosok yang betul-betul bisa saya hormati dan kemudian sosok yang betul-betul saya kagumi, Fani.
Karena pertemuan pertama saya sebetulnya berada ketika waktu itu almarhum B.
Habibie menyelenggarakan peringatan atau haul dari Ibu Ainun.
Saya masih ingat, tangan saya sampai bergetar karena saya ngefans sekali dengan sosok beliau.
Dan ketika itu sudah selesai acaranya, kami sudah selesai doorstop dengan beliau.
Kemudian handphone saya lowbat, saya harus mencari charger karena masih harus live report saat itu di depan rumah almarhum.
Kemudian saya masuk ke dalam.
Saya melihat keluarga sedang antre untuk berfoto dengan beliau.
Saya bilang, saya bukan keluarga sih, tapi saya ingin sekali berfoto karena kita sering ketemu, tapi kita tidak mungkin untuk melakukan foto itu gitu secara pribadi.
Itu berada di dalam rumahnya dengan kondisi beliau yang sedang duduk.
Ketika itu saya ngantri di belakang sendiri.
Kemudian ada rekan-rekan Paspampres yang kemudian menghalau saya.
Jangan-jangan ngantri Mbak, ini untuk keluarga gitu.
Untuk wartawan dan masyarakat sudah selesai katanya gitu.
Saya boleh ya ngantri?
Kemudian almarhum begini, miring begini, Van, melihat saya gitu.
Nggak apa-apa, biarin aja sini.
Malah saya disuruh duluan.
Saya disuruh duluan, kemudian beliau kita selfie aja.
Tangan saya getar, Pak.
Karena saking geternya sampai foto yang saya hasilkan itu nggak ada yang bagus.
Karena saya saking bergetar seperti ini memegang kamera handphone saya.
Saya belum pernah bergetar bertemu sosok pemimpin negara gitu.
Sebagai wartawan kita sering sekali bertemu dengan pejabat pemerintah maupun presiden.
Saya merasakan ada hal lain di dalam diri beliau.
Maria, ini sebenarnya kan kalau bicara mengenai sosok B.J. Habibie mungkin sudah ada sejak orang tua Maria ada ya.
Mungkin dari Bapak Maria atau Ibu Maria gitu pernah mengenalkan sosok B.J. Habibie tidak hanya sebagai politikus, tidak hanya sebagai presiden.
Tetapi juga tokoh intelektual gitu yang membuat Maria tampaknya ini ngefansnya bukan hanya ngefans secara jurnalistik ya, tetapi juga secara individual.
Kalau mengingat beliau sebetulnya ada rasa sedih karena saat ini kita sudah sama-sama kehilangan ya.
Tapi ada rasa bahagia juga yang menyelimuti diri saya.
Kita punya sosok itu di Indonesia.
Masih ada harapan kita punya tokoh-tokoh yang baik ya.
Ya, tidak hanya baik tapi dia juga berpikiran maju.
Saya mengikuti kisah hidupnya, saya membaca banyak buku tentang almarhum, termasuk detik-detik yang menegangkan, yang menentukan maksud kami.
Terus kemudian ada beberapa biografi dan juga tadi dari orang tua.
Bapak tuh selalu mengingatkan saya bahwa ada sosok yang kemudian ini pemimpin Indonesia.
Juga dia pandai sekali.
Pandainya seperti apa waktu itu?
Belum pernah ketemu mungkin.
Kemudian dia bisa bikin pesawat loh.
Oh, bikin pesawat.
Pada waktu itu sebelum tahun 98 kan saya masih kecil gitu ya, Fani.
Sehingga tidak mengerti seberapa hebat seorang almarhum B.J. Habibie.
Tapi kemudian saya curious.
Saya kemudian mencari tahu apa sih yang dia buat untuk negara ini. Ternyata ada pesawat terbang yang sudah pernah dibuat oleh.
Salah satu anak bangsa yang kemudian ia juga diakui di dunia internasional.
Bahkan ia mendapatkan gelar-gelar tertentu, gelar-gelar kehormatan dari dunia internasional, dari Jerman yang kita tahu bahwa teknologinya begitu canggih.
Bahkan itu menganggap B.J. Habibie sebagai seseorang yang brilian dibandingkan dengan orang-orang yang berada di negaranya.
Dan itu yang membuat saya juga bergetar.
Dan mungkin bisa itu juga jadi salah satu inspirasi Anda untuk menjadi jurnalis.
Tapi mungkin ditahan dulu ya, Maria ya.
Kita akan gali lebih lanjut ya.
Legacy kemudian juga warisan seperti apa yang ditinggalkan oleh sosok almarhum kepada Maria dan juga teman-teman sesama jurnalis lainnya.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali.
Ya, Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Ini saya akan lanjutkan sedikit satu pertanyaan dengan Maria Sarjana, koresponden CNN Indonesia.
Saya masih penasaran sebenarnya ada apa saja behind the scene di balik pertemuan terakhir Anda.
Itu bisa dibilang pertemuan terakhir Anda berarti dengan sosok almarhum B.J. Habibie ya, Maria?
Ya, seperti apa saat itu mungkin?
Mungkin bisa diceritakan sebenarnya prosesi wawancaranya.
Suasananya sehangat apa kalau misalnya yang diingat dari beliau saat itu?
Suasananya hangat sekali karena seperti tadi sudah saya ceritakan Fani bahwa beliau tidak ingin dipanggil Bapak supaya tidak ada jarak.
Beliau meminta dipanggil Eyang.
Jadi seolah ia maunya bercerita dengan cucunya sendiri.
Itu yang kemudian beliau katakan sebelum kami melakukan wawancara.
Dan kemudian di situ beliau sedang berpuasa.
Kami harus menunggu.
Beliau juga berbuka dan kami juga diberikan waktu untuk kemudian berbuka.
Karena pada waktu itu tidak hanya kami bertiga, saya, Windri dan juga Irin.
Tapi juga ada banyak tim CNN lainnya yang juga ikut serta dalam pertemuan dengan almarhum B.J. Habibie waktu itu.
Dan kemudian ketika dalam jeda wawancara sambil menunggu, kami juga ngobrol gitu.
Dalam obrolan itulah.
Almarhum ini suka sekali berenang, Fani.
Berenang yang sambil mendengarkan musik klasik.
Ini hal-hal yang mungkin banyak orang tidak tahu.
Tapi mungkin keluarga dekat dan juga sahabat dekat almarhum mengetahuinya.
Tapi yang ingin saya bagikan adalah begitu luar biasa gitu.
Berenang pun sambil mendengarkan musik klasik.
Dan bahkan beliau bercerita bahwa di dalam kolam renangnya itu ada speaker yang memang seharusnya memutarkan musik klasik.
Ketika ia berenang.
Jadi di bawah air pun masih bisa mendengarkan, beliau masih bisa mendengarkan musik klasik tersebut ya?
Ini kan menandakan seseorang yang kemudian multitasking.
Sambil berenang dia bisa mendengarkan musik klasik yang kemudian ia menyatakan sebagai relaxing bagi.
Iya, bagi beliau.
Dan saya sebetulnya sempat kaget juga, waduh, lucu juga ya berenang sambil mendengar musik klasik.
Sedangkan saya juga suka berenang, Van.
Tapi tidak dengan mendengarkan musik klasik karena konsentrasi. Ini inspirasi.
Jadi harus berenang dengan menggunakan.
Kayaknya sulit untuk saya karena saya berkoordinasi dengan tangan kemudian pernafasan saja sudah sulit.
Tapi untuk seorang yang sudah berumur 80 tahun lebih masih melakukan hal itu, itu suatu hal yang menurut saya luar biasa.
Yang bisa dilakukan seorang Eyang Habibie begitu.
Oke, kita yang lebih muda harusnya merasa malu ya.
Terinspirasi dari sosok beliau yang lebih tua itu.
Tapi mari kita tahan dulu.
Kita ke Gorontalo yang juga merupakan kota kelahiran dari ayah dari almarhum B.J. Habibie.
Setelah mendengar kabar duka meninggalnya Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie.
Masyarakat dan jajaran pemerintah Provinsi Gorontalo menggelar doa tahlilan di rumah dinas Gubernur Gorontalo, Rusli Habibie, Rabu malam.
Tahlilan digelar warga usai sholat Isya di rumah dinas Gubernur Gorontalo Rusli Habibie. Rusli Habibie sendiri.
Merupakan keponakan dari almarhum B.J. Habibie. Wakil Gubernur Gorontalo Idris Rohim mewakili pemerintah Gorontalo menyampaikan bela sungkawa atas meninggalnya almarhum B.J. Habibie.
Pemerintah dan masyarakat Gorontalo merasa kehilangan salah satu sosok panutan bangsa.
Bacharuddin Jusuf Habibie sendiri memiliki kedekatan dengan Provinsi Gorontalo.
Ayah Habibie, Alwi Abdul Jalil Habibie merupakan putra Gorontalo.
Saat masih kecil, Habibie sempat dibawa pulang oleh ayahnya ke Gorontalo untuk menjalani proses.
setelah menjelaskan hal ini
pemerintah dan masyarakat gorontalo merasa merasa kehilangan
pemerintah dan masyarakat gorontalo merasa kehilangan
pemerintah dan masyarakat gorontalo merasa kehilangan
Telepon atau saluran telepon dengan jurnalis Transmedia Ajis Halid dari Gorontalo.
Selamat malam, Aji.
Selamat malam, Mbak Fani. Baik.
Ajis, bagaimana reaksi warga dan juga keluarga di Gorontalo terkait meninggalnya almarhum B.J. Habibie?
Duka tidak hanya dirasakan oleh seluruh rakyat Indonesia.
Warga Gorontalo juga merasa kehilangan atas meninggalnya mantan orang nomor satu di Indonesia ini.
Pasalnya almarhum masih mempunyai hubungan darah Gorontalo.
Bahkan saat kecil almarhum pernah dibawa ayahnya ke Gorontalo untuk dihitan.
Saat mendengarkan kabar duka warga dan jajaran pemerintah Provinsi Gorontalo.
Rabu malam langsung melaksanakan doa dan tahlil di rumah dinas Gubernur Rusli Habibie.
Yang juga menjadi ponakan almarhum.
Bagi warga Gorontalo, almarhum tidak hanya milik bangsa Indonesia.
Tapi juga menjadi kebanggaan warga Gorontalo.
Wujud kecintaan almarhum pada Gorontalo salah satunya adalah mendirikan Madrasah Insan Cendikia.
yang berada di Kabupaten Bone Bolango, Gorontalo.
Bahkan atas dedikasi dan penghormatan selama hidupnya, almarhum oleh pemerintah Gorontalo dan tokoh adat.
Sudah memberikan gelar adat kepada beliau.
Tak hanya itu, pemerintah juga membangun monumen patung B.J. Habibie yang berada di pintu gerbang masuk Bandara Jalaluddin.
Bahkan pemerintah sudah mengajak kepada seluruh warga Gorontalo untuk melaksanakan sholat goib mendoakan almarhum.
Pemerintah juga akan melakukan pengajian dan tadarusan selama 7 hari ke depan di rumah dinas Gubernur Gorontalo.
Ajis, untuk di rumah duka keluarga di Gorontalo pada malam hari ini,
Apa saja yang saat ini dilaksanakan selain pengajian kemudian juga mendoakan sosok almarhum?
Iya, terpantau dari sejak malam tadi.
Ada beberapa keluarga dan warga yang mendatangi rumah dinas gubernur untuk menyampaikan belasungkawa.
Bahkan beberapa pejabat baik pemerintah maupun kabupaten kota juga ada yang datang untuk.
Sengaja untuk datang di rumah dinas untuk menyaksikan doa dan tahlil itu.
Ajis, di Gorontalo apa saja kenangan atau warisan dari sosok almarhum B.J. Habibie?
Bagi warga, kemudian juga seperti apa reaksi warga saat mendengar kabar duka ini?
Iya, warisan yang paling sangat berharga itu adalah sekolah Madrasah Insan Cendekia.
Oh tadi, oke.
Sekolah itu adalah salah satu ide dari almarhum selama menjabat pemerintah Indonesia.
Itulah tempat yang sangat spesial buat Gorontalo.
Karena diketahui insan cendekia adalah
Banyak melahirkan pelajar-pelajar yang berprestasi baik di tingkat nasional maupun internasional.
Oke, atau ada rencana ke depannya mungkin dibangun sesuatu untuk mengenang sosok almarhum di Gorontalo?
Saat ini kita belum dapat informasi, tetapi bagi pemerintah provinsi mereka akan melakukan hal yang terbaik buat almarhum.
Selain pernah sudah mendirikan patung B.J. Habibie yang berada di bandara.
Terima kasih Aziz Halid dari Gorontalo.
Kita berduka semuanya.
Juga untuk warga Gorontalo yang merupakan kampung halaman dari ayahanda almarhum B.J. Habibie.
Terima kasih Aji Salit atas waktunya di Breaking News CNN Indonesia.
Kita kembali lagi ke Maria ini karena sebenarnya dialognya masih sangat ingin kita teruskan ya.
Coba karena durasi cukup sempit.
Ini adalah pertanyaan terakhir untuk Maria pada malam hari ini.
Maria selain melakukan wawancara juga seseorang yang mengidolakan sosok almarhum B.J. Habibie.
Riset, kemudian juga mempelajari seperti apa sosok almarhum, pencapaiannya tidak hanya di pemerintahan, politik.
Kemudian juga terutama teknologi dan juga perkembangan dari aviasi Indonesia ya, Maria.
Saya pengen tanya dari kacamata Anda, tidak hanya dari jurnalis seperti apa, dari individu personal seperti apa.
Tentang seperti apa sosok almarhum dengan segala kebaikannya yang saat itu Maria kenal.
Sebagai seorang jurnalis, Fani, tentu keberadaan almarhum B.J. Habibie terkait dengan profesi kita sebagai seorang jurnalis adalah sangat penting.
karena tadi yang saya sebutkan adalah revisi undang undang empat puluh tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Sehingga kita saat ini tidak lagi kemudian harus dikontrol oleh kepentingan-kepentingan tertentu dari pemerintah atau dari pihak-pihak tertentu.
Kita memiliki kebebasan.

Yang kemudian kita lebih bisa banyak berkarya sebagai pilar keempat dari bangsa ini.
Dan itu karena ada revisi Undang-Undang 40 tahun 1999 yang dilakukan atas seizin B.J. Habibie waktu itu.
Dan kemudian sebagai jurnalis juga saya merasakan beliau sangat open terhadap kami, terhadap kritikan bahkan.
Karena dalam proses wawancara tidak hanya hal-hal yang indah saja yang kemudian kami tanyakan.
Ada beberapa hal yang juga kami kritik.
Bagaimana, mengapa ia kemudian memilih untuk menjadi presiden, tidak ikut mundur karena kan beliau sangat dekat dengan Presiden Soeharto dan sebagainya dan sebagainya.
Tetapi jawaban-jawaban yang kemudian dia berikan adalah jawaban-jawaban yang menyejukkan hati.
Tapi tentu saja masuk dalam logika dan tanpa marah.
Sekali lagi, ya, kami hanya melihat perubahan mood atau perubahan ekspresi dari B.J. Habibie ketika menyebutkan.
Bahwa memang ada kudeta yang akan dilakukan pada waktu itu.
Tetapi selebihnya tidak ada. Mereka sangat
B.J. Habibie sangat welcome dan kemudian di akhir beliau juga berpesan kepada kami, pada para jurnalis.
Bahwa harus terus menggali pertanyaan-pertanyaan yang kritis pada siapa saja yang kemudian nanti menjadi narasumber kami.
Sehingga betul-betul ada nilai yang bisa kita tampilkan kepada publik.
Kemudian kalau secara pribadi saya memang tidak mengenal secara pribadi dengan dekat Fani.
Tetapi betul yang Fani katakan bahwa saya adalah seseorang yang mengagumi beliau.
Terlepas dari hal-hal yang buruk yang memang dimiliki setiap manusia.
Saya kagum sekali ketika seseorang yang besar dengan kepandaian seperti itu.
Beliau masih terus bisa mengingat sosok pendamping hidupnya, Ibu Ainun.
Itu terlihat sekali ketika wawancara dan kehidupan kesehariannya pun.
Buku-buku yang kemudian saya baca tidak ada yang tidak menyebutkan Ibu Ainun.
Dan itu menurut saya sebagai seorang perempuan itu sangat menyentuh.
Menyentuh. Oke, selain pesan.
Selain pesan terhadap teman-teman jurnalis, kemudian juga.
Mungkin Maria sempat bertanya kira-kira apa sih mimpi beliau untuk Indonesia?
Mimpinya adalah Indonesia bersatu.
Bersatu dalam arti?
Tidak ada lagi konflik-konflik ras, suku, dan agama.
Kemudian Indonesia yang memiliki masa depan yang baik karena anak-anak mudanya terlatih, terdidik dengan baik.

ini mungkin selaras dengan bagaimana concern beliau terhadap pendidikan baiknya

Beliau juga memiliki Habibie Center.
Kemudian kalau Fani juga lihat bagaimana background di belakang yang waktu kami melakukan wawancara adalah buku yang banyak sekali.

Itu bisa diakses oleh masyarakat muda, oleh anak-anak muda untuk bisa mendapatkan bacaan-bacaan yang menarik di sana.

Yang disampaikan oleh almarhum bahwa Indonesia harus bersatu, anak mudanya harus berkembang karena itulah yang nanti menjadi masa depan Indonesia tentu saja.
Indonesia harus bersatu, anak muda berkembang, dengan begitu Indonesia bisa menjadi yang terbaik ya, Maria ya.
Terima kasih sekali Maria Sarjana atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia Breaking News pada malam hari ini.
Tapi CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali setelah jeda berikut. Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.